Fashion itu free, freedom, kebebasan. Jadi kalau ngomongin fashion itu nggak ada batasan sih, as long as lo nyaman sama yang lo tampilin, ya itu fashion buat saya.
Bisnis di industri fashion memang selalu menarik untuk dilakoni. Ada beragam produk yang ditawarkan, mulai dari baju, tas, hingga sepatu.
Maka tak heran, banyak sekali desainer muda bermunculan yang membawa angin segar untuk Indonesia.
Fashion menggerakkan salah satu desainer muda berikut yang menjadikan fashion sebagai identitas dalam hidup.
Aat Kurniadi merupakan satu dari sekian banyak desainer yang cukup sukses dengan bisnis sepatu merek lokal di tanah air.
Kecintaan pada sepatu sejak kecil membuat pria kelahiran Palembang tahun 1989 ini menghabiskan sebagian besar uang jajannya hanya untuk membeli koleksi sepatunya.
Seiring berjalannya waktu, Aat pun merantau ke Jakarta untuk menuntut ilmu di salah satu perguruan.
Tinggi swasta di Jakarta.
Berhemat jelas dilakukan.
Keinginan membeli sepatu dambaan pun harus semakin ia tahan.
Kemudian muncul ide untuk mendesain sepatu yang akan ia gunakan sendiri.
Ia pun mencari perajin sepatu di Bandung untuk merealisasikan desainnya.
Tapi setelah jadi, siapa sangka teman-teman di kampusnya justru suka dengan sepatu buatannya.
Merasa melihat peluang, sejak itu pun Aat mulai menerima pesanan.
Selesai kuliah itu sempat kerja juga.
Saya kuliahnya di London School.
Terus sempat kerja di London School setahun lah.
Bagian marketing, terus selama kerja itu tuh sebenarnya tetap tetap bikin sepatu gitu.
Tetap bikin sepatu.
Di situ mulai berpikir.
Kalau dirunut lagi tuh pas magang.

terus mulai berpikir ah waktu kalau dirunut lagi tuh pas makanan

Coba dong At bikinin sepatu cewek juga nih, dia bilang kayak gitu.
Tapi sebelumnya dia udah tahu kalau Aat suka bikin sepatu.
Suka bikin sepatu sendiri, tapi cowok gitu kan.
Jadi ditantang ya?
Iya, ditantang kayak gitu kan.
Desainin dong yang kayak gini.
Oh ya udah dicobain.
Dari situ tuh responnya bagus banget.
Dari bos saya ke divisi-divisi yang lain juga pesen gitu kan.
Nah, dari situ tuh responnya itu tuh malah melebihi pas zamannya kuliah bikin sepatu cowok gitu kan.
Terus ya udah jalan aja kayak gitu, ngumpulin modal lah.
Dari situ tuh udah mulai nabung tuh.

Nabung, akhirnya udah deh coba memutuskan untuk bikin brand.
Lahirlah merek sepatunya.
lahirlah merek sepatu cowok
Dengan nama Chillscious di pertengahan tahun 2011.
Nama Chill ia ambil dari kata santai dalam bahasa Inggris.
Tidak sedikit keringat dan biaya yang harus dikeluarkan untuk membangun Cil.
Aat menabung dari uang jajan dan hasil kerja kerasnya sebagai karyawan.
Waktu pertama kali bikin Chill ini, produksi Chill ini, berapa modal yang dikeluarkan?
Pertama kali banget itu udah nabung-nabung tuh, akhirnya kumpul modal tuh 5 juta. 5 juta. 5 juta.
Itu tuh waktu itu inget banget bisa produksi berapa ya?
Berapa piece ya waktu itu tuh ya, kayak
30 piece itulah, nggak nyampe 30.
Terus itu tuh ada berapa model? Jadi 5 model.
Nah itu langsung.
Alhamdulillahnya tuh langsung habis dalam waktu 2 hari.
Dijualnya di mana?
Waktu itu tuh ada platform online sih.
Jadi kayak salah satu majalah, majalah remaja, dia punya website online.
Nah, di website online itu ada marketplace-nya.
Nah, di situlah masukin promosinya di situ, nah, mulai dari situ awalnya banget tuh di situ.
Bayar nggak masuk marketplace? Enggak, enggak.
Jadi kayak kita emang.
Kayak upload di Facebook aja, tapi kita udah bisa promosi barang di situ.
Awalnya banget itu ya dalam waktu seminggu itu udah balik modal.
Seminggu balik.
udah balik modal
Ya, dari marketplace.
Membuka bisnis sambil menjadi karyawan merupakan keuntungan, sekaligus menjadi tantangan.
Pada akhirnya, status karyawan ia korbankan.
Meski awalnya percaya diri dengan sepatu pria, namun AA.
Merek sepatunya untuk kaum hawa.
Baginya lebih banyak gaya yang bisa dieksplorasi untuk para wanita.
Ya penjualannya itu segitu-segitu aja.
Maksudnya tuh tetap jualan, pemasukan tetap ada, cuman ya nggak, belum bisa menghidupi lah gitu kan.
Nah, terus akhirnya memutuskan untuk keluar dari kerjaan dan emang fokus kecil.
Perjalanan yang cukup panjang, Cil pun tak luput dari beberapa perombakan.
Namun hampir 6 tahun berjalan, Cil pun dianggap semakin memiliki ciri khas.
Mengutamakan desain unik yang membuat pemakainya berani tampil beda menjadi kekuatan sepatu Chill saat ini.
Keunikan jelas terlihat pada detail dan desain di permukaan sepatu.
Kalau kita lihat konsepnya Chill.
Ini kan cukup edgy, banyak dipakai sama anak-anak yang katakanlah urban begitu.
Apa memang konsep dari awalnya ini Cil dibuat seperti itu?
Nah, jadi emang konsep awal Chill itu inget banget ketika Chill tuh keluar.
Jadi sebenarnya Chill itu tuh pertama kali keluar tuh flat shoes.
Flat shoes, tapi itu masih sambil kerja tadi kan.
Nah, setelah berhenti, memutuskan untuk fokus di Chill, itu.

jadi emang di awal itu masih ada yang bergantung nah setelah berhenti memutuskan untuk fokus di chill itu tuh karakter chill itu dirombak di rebranding kayak gitu

Waktu itu memberanikan diri untuk mencoba sesuatu yang beda gitu.
Desain awal tuh malah Chill itu tuh semuanya tuh boyish banget, edgy banget.
Nggak ada manis-manisnya gitu.
Jadi yang platform 3 cm, 4 cm.
Yang saat itu tuh belum ada.

Nah, di awal sempat ragu juga, tapi ya balik lagi sih.
Kayaknya apa yang saya yakini ya udah Bismillah aja gitu kan.
Aa tidak pernah mengenyam pendidikan desain fashion sebelumnya.
Ia awalnya hanya mempelajari seluk beluk sepatu lewat dunia maya.
Menurutnya, belajar bisa lewat mana saja.

Namun berkat ketekunannya, ia sempat mendapatkan pembiayaan.
Untuk mengikuti kursus desain yang dilakukan secara intensif selama 2 minggu di sebuah LSM Fashion di Surabaya.
Waktu awal bikin hanya lima jenis, lima bentuk yang berbeda. Sekarang ada banyak sekali.
Ini masih desain Aat sendiri? Udah banyak.
Semua desain tuh emang saya yang desain langsung dan emang ya itu soulnya saya tuh saya tumpahkan kecil gitu.
Jangankan produksi, stokan yang ada pun itu juga hampir semuanya ya basah kebanjiran.
Cil menargetkan sepatunya untuk para wanita muda yang enerjik dan berani tampil beda.
Tidak hanya para wanita dewasa, tapi juga remaja.
Aat beranggapan para remaja putri belakangan mulai paham bahwa.
Penampilan adalah simbol karakter seseorang.
Salsabila atau yang akrab disapa Abel, pelajar asal Cinere Depok ini juga setuju akan hal itu.
Ia juga menyukai desain sepatu Cil.
Abel membeli sepatu Cil di sebuah konsep store di Jakarta karena dirasa Cil sesuai dengan gayanya.
Lumayan sering sih pakai sepatu Cil karena modelnya juga aku suka banget, jadi ya pakai aja terus.
cil juga memiliki pakaian yang sangat menarik
Unik, nyaman, dan bisa dikenakan kapan saja memang menjadi nilai-nilai yang selalu Cil jaga.
Apalagi di tengah pasar yang semakin penuh sesak dengan berbagai merek, baik lokal maupun internasional.
Mengusung strategi diferensiasi lewat desainnya, Chill Shoes juga berani tampil beda dengan sepatu buatan tangan mereka.
Yap, buatan tangan.
Detail dilihat secara terperinci ya, jahitan-jahitannya. Dan Iya, Iya.
Aat menyatakan seluruh produksi Chill dikerjakan oleh para tukang sepatu andal.
Produksi Cil dilakukan di tempat Aat memesan sepatunya ketika dulu ia masih kuliah, milik Mira Hermalia dan suaminya.
Mira kemudian menjadi kepala produksi Cil.
Ia mencari tenaga produksi dan alat.
Sedang untuk berbelanja bahan, Aat pun ikut serta.
Meski begitu, Aat tidak sepenuhnya mengawasi proses produksi.

Sebab kantor produksi Cil terletak di selatan kota Bandung.
Sekitar 2 sampai 3 jam perjalanan dari Jakarta tempat ia berada.
Setiap hari, Mira memberikan laporan soal produksi dan penjualan.
Di rumah berlantai dua ini seluruh kegiatan Cil dilakukan.
Mulai dari kegiatan produksi, pemasaran, hingga pengemasan.
Lantai satu digunakan sebagai gudang dan pemasaran.
Soal pemasaran, Mira dibantu dengan tiga orang karyawan.
Cil yang mematok sepatunya dengan harga 400 hingga 600 ribu rupiah ini.
Mampu menjual sekitar 30 pasang setiap harinya.
Nah, kalau soal produksi.
Ada sekitar 26 karyawan yang terlibat.
Mereka terbagi dalam bagian pembuatan dan pemotongan pola.
Penjahitan upper atau bagian atas sepatu.
Hingga tahap akhir.
Jadi di lantai 2 ini semua difungsiin buat produksi aja khusus ya, Teh?
Nah, kalau produksi sepatu handmade nih dari A sampai Z, apa dulu biasanya?
Awalnya kita gambar dulu modelnya.
Setelah ACC modelnya seperti apa, baru maju ke pola.
Di pola dulu, setelah pola jadi.
Kita pemilihan bahan lalu dipotong bahan materialnya.
Dipotong lalu ke tukang jahit.
Habis dijahit, terus polanya tadi dijahit. Habis dijahit,
Pokoknya tadi dijahit, setelah jahit selesai baru proses sol.
Sol tuh ditempel ke sini.
Iya, ke sulasnya, ke cetakannya.
Ditempel dulu, nanti ini kan terdiri dari ada solnya.
Nanti dirapihin di apa ada namanya gurindam gitu.
Nanti setelah itu ditempel ke aparnya.
Nanti kita malamin dulu satu malam.
Nah, besoknya bisa dipres.
Di press, abis itu dikasih label baru.
Di press, dilepas dari.
Cetakan lalu dikasih label.
Seluruh material yang digunakan berasal dari bahan lokal.
Soal kuantitas, produksi sepatu handmade memang tidak bisa menyamai pabrik.
Tapi soal kualitas, itu lain cerita.
Jajang adalah salah satu karyawan yang sudah lebih dari 30 tahun.
Menghabiskan waktunya sebagai tukang pembuat sepatu.
Jajang menganggap sepatu buatan tangan justru lebih menyulitkan.
justru lebih menyulitkan
Cara ngepresnya, kesulitannya gitu.
Enggak, cuma harus hati-hati gitu.
Cara dia ngaleman harus rapi, jangan belepotan.
Sebagai industri rumahan, Cil jelas membuka pintu pendapatan.
Bagi warga yang punya keterampilan.
Namun Mira selalu menekankan.
Agar setiap pekerja fokus pada kepuasan pelanggan.
Dengan rumitnya pengerjaan tangan.
Manajemen produksi Cil dirasa sudah cukup baik.
Namun sebagai pemilik.
Aat mengaku belajar banyak ketika alam ikut terlibat sebagai tantangan.
Ada cerita waktu bulan Februari kemarin, tahun 2017.
Kantor produksinya sempat kebanjiran.
Otomatis berarti produksi nggak ada.
Itu seminggu itu kita bener-bener yang literally.
Yang benar-benar beres-beres workshop.
Jangankan produksi, stokan yang ada pun itu juga.
Hampir semuanya ya basah kebanjiran.
Jadi itu emang bener-bener kayak wah, gila sih.
Ya tapi namanya musibah kan kita nggak tahu kan.
Jadi emang benar-benar, oh ya udah berarti.
Ke depannya emang harus lebih dipikirin lagi untuk gudangnya gitu loh.
Untuk apa namanya?
Kesiapan-kesiapan yang sebenarnya sepele gitu.
Tapi tuh ketika boom, hujan tak terbendung.
Ya udah habis semuanya, itu udah stres banget sih.
Musibah boleh datang, tapi bisnis harus tetap terus berjalan.
Lewat online, Cil memasarkan dan menginformasikan pelanggannya.
Soal stok sepatu, produk baru, hingga diskon di waktu tertentu.
Ya, Cil memang mengandalkan pada penjualan online.
Saat ini mereka mengandalkan Instagram.
Mereka juga bekerja sama dengan public figure.
Yang memiliki pengikut banyak di akun media sosial mereka.
Fokusnya emang di online karena saya berpikir kayak gini.
Workshop kita di Bandung. Kalau kita buka di sana.
Orang datang oke boleh gitu. Cuman kalau untuk emang benar-benar menjual.
Jualan, untuk jualan itu tuh emang online itu tuh jauh lebih menjangkau semuanya ya.
Kayak dari daerah seluruh Indonesia dan di luar Indonesia pun tuh bisa purchase ke kita gitu.
Jadi berpikirnya ya zaman digital sekarang, online itu nggak ada matinya.
Terus dengan bantuan sosial media yang sangat apa ya?
Bisa membantu perkembangan brand-brand lokal, ya udah kita.
Platform kita di sana gitu loh.
Selain online, Cil juga menjual sepatunya dengan melakukan konsinyasi.
Pada salah satu toko konsep di Jakarta.
Sebelumnya, Cil sempat bekerja sama dengan beberapa toko konsep serupa.
Tapi hal tersebut dirasa kurang mengingat titip jual barang.
Bisa memotong keuntungan sekitar 35 hingga 40%.
Ayo kita jangan jago kandang, jangan cuma leading di Indonesia.
Tapi bisa berbicara banyak di luar Indonesia gitu. Untuk.
Dengan pesatnya pertumbuhan toko online dan semakin banyak yang menjual barang yang hampir sama,
Terbayang dong begitu kompetitifnya persaingan di bisnis online.
Untuk itu, sebagai pebisnis di industri fashion secara online,
Cil dituntut harus terus melakukan inovasi.
Salah satunya dengan melakukan kolaborasi.

Cukup sering mendapatkan tempat dalam beberapa panggung mode besar di Indonesia.

Memamerkan mereknya sendiri, Cil juga sering kali digandeng.
Oleh sejumlah desainer pakaian untuk melengkapi tampilan.
Biar lebih kedengeran di luar gitu kan.
Cuman kalau untuk sepatu tuh emang kalau emang bener-bener show atas nama Chill.
Kayaknya itu rada-rada susah gitu karena sepatu gitu produknya gitu kan.
Kalau fashion show kan kebanyakannya baju kan, baju.
Dan istilahnya tuh sepatu tuh as

Pelengkap kayak gitu kan.
Jadi yang ada sekarang itu mungkin kita support desainer-desainer yang mengeluarkan baju.
Napakin sepatu kita gitu sih. Itu.
Itu sekarang udah jalan terus beberapa fashion show yang ada di Indonesia.
Sampai sekarang masih kita sering support juga mereka.
Untuk keluar negeri, doakan.
Mudah-mudahan ada yang mau ngajakin.
Ya. Amin.
Nah, kalau kita
Bicara soal kolaborasi, Cil ini kalau di fashion show atau panggung
Peragaan busana sudah berkolaborasi dengan beberapa fashion designer begitu untuk baju.
Tapi untuk Chill sendiri sepatunya ada kolaborasi nggak sih yang akan dilakukan?
Ke depannya kolaborasi itu tuh sebenarnya produk malah ada lagi on progress.
Jadi Cil bakal kolaborasi sama 5 figur.
Lima figur itu tuh emang yang
Mewakili karakter masing-masing.
Jadi dari segi desainer, Cil bakal kolaborasi sama Lulu Lutfi Labi.
Iya, dari Jogja.
Dan dari brand itu ada sama brand lokal itu ada Danjyo Hyoji.
Dari ilustrator itu juga ada Ika Amel.
Dan dari fashion influencer ada.
Mbak Ajeng Swastiari.
Nah, jadi emang Chill itu sangat open untuk kolaborasi-kolaborasi gitu.
Untuk Ramadan 2017, Aat pun bekerja sama dengan salah satu desainer muda.
Amanda adalah desainer yang berkiprah lewat pakaian, khususnya batik.
Meski berbeda konsep, keduanya cukup sering bertukar ide soal fashion.
Waktu itu aku lagi mau kolaborasi sama Ayla.
Terus akhirnya kita berdua kolaborasi sama Ciel untuk sepatunya.
Nah, dari situ mulai kenal sama art.
Terus akhirnya kita coba untuk ngobrol dan segala macamnya.
Oh, ternyata nyambung gitu.
Kolaborasi Chill dan Amanda Hartanto ini nantinya akan merilis sepatu bertemakan pastel dan batu-batu cantik.
Untuk itu perencanaan dan produksi dilakukan dari jauh-jauh hari.
Dari penjualan online, konsinyasi sampai berkolaborasi.
Aat kini cukup bisa merasakan manis hasil kerja kerasnya.
Berkat eksistensi Cil, ratusan juta bisa ia peroleh setiap bulannya.
Kalau sekarang omset itu per bulannya itu bisa sampai 300 sampai 500 juta.
Naik turun lah ya, fluktuatif.
Cuman di sekitaran segitu sih.
Dari sekitar 300 sampai 500 juta itu margin produksinya ada di berapa persen?
Margin produksi berapa ya? 40% lah kali ya. 40 persenan.
Berbicara soal ekspansi, Aat menanggapinya dengan cukup berambisi.
Percaya diri dengan strategi diferensiasi, Aat ingin produknya bisa bergerak ke luar negeri.
Mau dibawa ke mana Cil ini nanti?
Pengennya itu sekarang tuh 2017 tuh sebenarnya udah mencanangkan program.
Ayo kita jangan jago kandang, jangan cuman leading di Indonesia.
Tapi bisa berbicara banyak di luar Indonesia gitu.
Untuk sekarang kemarin kita tuh udah ada masuk stokis di Australia.
Di Melbourne, salah satu concept store juga di sana.
Dan lagi on proses mau masuk ke salah satu store di Malaysia dan Singapura juga.
Segala jatuh bangun sudah ia cicipi, namun Aat tidak pernah menyerah.
Kecintaannya yang begitu besar pada sepatu selalu menjadi kunci agar bisnisnya tidak mudah mati.
Anak rantau dari Palembang.
Cukup sukses di Jakarta dengan bisnis Sepatu Cilnya. Amin.
Tipsnya pertama tuh kalau ngomongin bisnis tuh mungkin cari passionnya dulu ya.
Maksudnya tuh jangan kayak ikut-ikutan apa yang lagi tren pertama.
Ataupun ikut-ikutan kayak temen lagi bikin apa, bikin juga gitu.
Nah, kalau dari awal emang saya itu emang udah cinta, cintanya saya tuh ke sepatu itu sangat besar.
Saya ngerasa inilah passion saya itu di sini gitu loh.
Nah, find your passion, terus mati-matian di sana gitu loh, usahain gitu loh.
Jadi kayak jangan pernah ngerasa kayaknya itu susah deh.
Kalau belum dicoba kita nggak bakal tahu gitu.
Ya, memang sepatu dan manusia punya ikatan tertentu.
Yang dalam hal ini merupakan konstruksi sosial.
Dari sepasang sepatu, seseorang bisa menunjukkan beragam kecintaan hidup.
Tapi di sisi lain, sepatu justru menjadi sumber penghidupan bagi individu.